Kanjeng Ibu, aku membawakan hadiah untuk Kanjeng Ibu.
Kupu-kupu jauh terlihat lebih indah.
Kalau kita melihatnya terbang bebas.
Tidak apa-apa, Kanjeng.
Bukankah itu namanya pengecut?
Aku Surakerta.
Tidak pernah takut dengan siapa pun.
Mulutmu saja yang sesumbar.
Kau tidak lebih dari seekor katak dalam tempurung.
Rebus dengan dua batok air.
Kemudian dijadikan dengan satu batok.
Minum setelah bangun tidur.
Biar masuk anginnya cepat sembuh.
Apa Paman pernah merasa bosan?
Saat menolong orang.
Apa kamu juga bosan?
Tentu saja tidak, Paman.
Kalau aku tidak bernafas.
Pas aku mati.
Begitu juga seharusnya dengan.
Berbuat baik.
Jadikan perbuatan baik itu.
Seperti desah napas.
Yang mengiringi hidup kita.
Yang mengakhiri perbuatan baik kita.
Maka tidak boleh ada kata.
Untuk selalu menyebarkan perbuatan baik itu, nak.
Hatur nuhun atas bantuanmu, Ki.
Sama-sama, Gusti Prabu.
Aku akan lebih memperhatikan Dinda Dewi.
Yang seharusnya aku lakukan.
Botol ini berisi ramuan obat.
Yang diracik oleh guru paman sendiri.
Untuk menyembuhkan segala macam penyakit.
Mungkin usianya sudah puluhan tahun, nak.
Tapi kenapa Paman tidak pernah menggunakan ini?
Tidak sembarangan orang bisa diberikan obat ini.
Malah akan berakibat sebaliknya.
Jika tidak cocok.
Seperti gulungan lontar.
Yang dipertemukan oleh nasibnya sendiri.
Demikian juga dengan ramuan obat ini.
Mempunyai garis nasibnya sendiri.
Untuk menemukan jodohnya.
Biar itu menjadi rahasia Sang Yang nu ngarsakeun.
Setelah menunggu sekian lama.
Baru sekarang aku menemukan saat yang tepat.
Untuk menyingkirkanmu, Rengganis.
Aku harus memanfaatkan sakitmu.
Untuk mendapatkan hati dari Kakang Prabu.
Siapa yang tidak sedih, Kakang?
Melihat keadaan Rai seperti ini.
Walaupun sikap Rai terkadang membuatku kesal.
Tetapi hatiku rasanya teriris melihatnya jatuh sakit seperti ini.
Aku ingin menggantikannya menderita penyakit ini.
Apa yang kamu lakukan?
Sudah lebih dari cukup.
Untuk mengurangi beban sakit Dinda Dewi.
Pasti berterima kasih padamu, Dinda Astuna.
Bukan hanya itu.
Aku akan membuat Rai Dewi tergantung padaku.
Bahkan merasa berhutang budi padaku.
Suatu saat nanti dia harus membayar semuanya.
Aku akan memanfaatkan Rai Dewi.
Untuk menyelamatkan aku dan Purba Menang.
Jika sampai keadaan tidak menguntungkan.
Bagiku. Aku tidak mengharapkan apa-apa, Kakang.
Rai adalah adikku sendiri.
Itu sudah menjadi kebahagiaan untukku.
Pamanah Rasa anakku.
Aku sering teringat kepada ibuku, Paman.
Apa yang menahan kamu untuk tidak pulang, Nak?
Tugasku belum selesai.
Aku harus menuruti apa yang dikatakan oleh orang tuaku.
Aku tidak akan pulang sebelum kewajibanku selesai.
Tapi rasa rinduku kepada ibu.
Seperti tak tertahankan.
Ibu ke sini. Karena pasti.
Suka sekali. Iya, anak.
Sebentar, Kanjeng Ibu. Yes. Kanjeng Ibu, aku membawakan hadiah untuk Kanjeng Ibu.
Kupu-kupu jauh terlihat lebih indah.
Kalau kita melihatnya terbang bebas.
Tidak apa-apa, Kanjeng Ibu.
Aku akan menangkapkannya lagi sebagai hadiah untuk Kanjeng Ibu.
Anakku, tidak perlu.
Kamu adalah hadiah terindah untuk ibu, nak.
Tidak ada hadiah yang ibu inginkan selain selalu melihatmu tersenyum.
Aku sayang tinggi, Ibu.
Ibu jauh lebih sayang kepadamu, Nak.
Kanjeng Ibu pernah tidak membayangkan kalau aku berpisah dengan Kanjeng Ibu?
Kenapa kamu bicara seperti itu, anakku?
Karena aku tidak sanggup berpisah sama Kanjeng Ibu.
Selama kamu ada di sisi ibu, ibu tidak akan pernah meninggalkanmu, anakku.
Mengalirlah seperti air.
Jangan menentang apa yang sudah ditulis alam.
Jika kamu menjalani hidup ini dengan lapang, tidak akan ada beban yang memberati langkahmu.
Terima
ada apa kau menemuiku
Ada.
apa kau sudah menghabisinya
Hamba menghatur sembah, Ki.
Aku sudah menemukan Papa Gerahang.
Apa kau
aku ingin mencari papa gerahang
Belum, Ki.
Apa lagi?
Langkawi.
Aku tidak sanggup kalau harus langsung berhadapan dengannya, Ki.
Ilmunya lebih tinggi dari aku.
Itu sebabnya aku menemuimu, Ki.
Biar aku sendiri yang menghabisinya.
Cepat kau pergi.